Yo wes, laksanakan operasi dapur.
Aha, pesen online wae.
Nah, gawe transaksi online ngene iki.
Kaya tuku panganan iso nambahi ekonomine.
Misalkan nek warung, cukup scan barcode.